Di tengah buruknya kualitas udara saat ini, penggunaan masker menjadi salah satu upaya melindungi diri dari polusi.
Hal ini bertujuan mencegah penyakit saluran pernapasan.
Berbagai jenis masker dijual di pasar, mulai masker sekali pakai hingga masker kain yang bisa dicuci dan dipakai kembali.
Penggunaan masker tersebut direkomendasikan oleh dokter spesialis paru karena memiliki tingkat filtrasi yang tinggi.
Jadi kalau PM2,5-nya itu tadi 160, jadi mungkin tinggal 10 apa 11 gitu. Jadi sangat aman sekali.
Meski begitu, dokter spesialis paru Erlang Samudro mengatakan semua jenis masker dapat digunakan untuk perlindungan dari polusi.
Bahkan penggunaan masker dengan kemampuan penyaringan paling rendah pun tetap lebih baik dibanding tidak menggunakan perlindungan sama sekali.
Selain itu, pemilihan jenis masker harus disesuaikan dengan aktivitas yang dilakukan.
Masker dengan filtrasi tinggi misalnya tidak disarankan dipakai saat berolahraga dengan intensitas tinggi.
Yang paling bagus kalau kayak begitu gimana?
Pasti yang paling filtrasi paling baik kan M95, cuma kekurangannya dia flow udaranya sangat kurang ya, jadi sangat tight, jadi udara yang bersirkulasi sangat sedikit.
Jadi kalau kita mau aktivitas yang cukup berat gitu, membutuhkan udara yang atau oksigen yang lebih banyak, ya akan sulit bernafas untuk dengan masker yang sangat ketat seperti itu.
Selain memilih jenis masker, kita perlu mengetahui cara menggunakan masker yang tepat.
Di tengah tingginya polusi udara di Jakarta dan sekitarnya, ini walaupun masyarakat tidak diwajibkan untuk mengenakan masker,
Namun hal ini menjadi salah satu upaya.
Untuk mencegah terjadinya penyakit akibat polusi ini seperti saluran pernapasan.
Nah, selain pemilihan masker, penting pula untuk mengetahui cara penggunaan masker yang tepat dan benar.
Nah, untuk menggunakan masker penting untuk menutupi bagian hidung, mulut, dan juga dagu seperti ini.
Kemudian pastikan tidak ada celah agar tidak ada partikel polusi yang masuk.
Kemudian selama memakai, hindari untuk memegang bagian filter masker ini.
Dan jika sudah terasa lembab atau basah, segera ganti masker dengan yang baru.
Tentunya hanya pegang bagian talinya saja, kemudian cuci tangan.
Dokter spesialis paru juga menyarankan langkah lain yang dapat dilakukan untuk mencegah paparan polusi.
Langkah tersebut antara lain mengecek indeks kualitas udara sebelum keluar.
Dan mengonsumsi makanan tinggi antioksidan seperti sayur serta buah-buahan.